Sebagai kebutuhan dari proses penyelidikan yang sedang KPK lakukan.
Mengenai materi permintaan keterangan dan klarifikasi tentu tidak bisa kami sampaikan kepada masyarakat saat ini karena proses penyelidikan masih terus berjalan.